Terima kasih Anda masih bersama kami.
Untuk menggalakkan industri kosmetik dan obat-obatan tradisional di tanah air,
Kementerian Perindustrian mengadakan pameran di Gedung Kementerian Perindustrian Utama pada 2 hingga 5 Juli 2019.
Ratusan produk kosmetik dan obat-obatan tradisional meramaikan kegiatan pameran yang berlangsung dalam 4 hari ini.
Salah satu peserta pameran adalah PT Dami Sariwana yang memproduksi obat untuk penyakit kulit serta keluhan menstruasi.
Brand Activity Manager PT Dami Sariwana, Nani Sunarso, mengatakan dengan mengikuti event ini pihaknya lebih bisa berinteraksi dengan masyarakat tentang keunggulan dan manfaat obat herbal.
Dirinya yakin meski zaman semakin canggih, namun animo dan kepercayaan masyarakat terhadap obat herbal masih bisa diandalkan.
Yang jelas kami itu senang sekali ya dengan keikutan pameran di Kementerian Perindustrian ini.
Yaitu pameran industri.
Kosmetik dan obat tradisional. Ini kan hari ke berapa ya? Pokoknya hari terakhir.
Tanggal 5 ini targetnya itu yang jelas kalau setiap kita pameran itu ingin memperkenalkan produk-produk kita ke masyarakat.
Jadi masyarakat itu agar bisa langsung tahu, oh Dami itu ternyata memproduksi ini, terus khasiatnya ini.
Karena kan kita itu yang dikomunikasikan lewat media kan produknya sekarang baru dua, sedangkan yang lainnya kan enggak.
Jadi dengan adanya pameran ini.
Itu kan bisa berinteraksi langsung, terus kemudian apa namanya, Dami sendiri akhirnya jadi.
Wah, ini ternyata produk-produk kita memang diminati masyarakat gitu.
Kalau saya semakin modern sekarang ini ya, terus semakin berkembangnya zaman.
Justru obat-obat alam ataupun jamu itu sangat dibutuhkan.
Karena kan orang itu akan tahu.
Kalau pakai bahan kimia, maksudnya itu kan akan efeknya seperti ini.
Kalau jamu itu kan kayak yang kita minum ataupun kita makan sehari-hari, otomatis tidak ada efek samping.
Tidak ada efek samping, aman, dan kita juga pakai bahan-bahan alami semuanya kan.
Jadi otomatis tren ke sananya pasti akan harus.
Tren ke sana pasti harus itu lebih bagus.
Orang semakin aware dengan produk alami, semakin yakin dan semakin percaya untuk mengonsumsi.
Jamu ataupun obat tradisional.